Apa kabar, Ibu?
Ini lagi meninjau posko media centernya Prabowo Sandi nih, Bu.
Iya, lagi kontrol-kontrol ya apa yang bisa diberesin.
Ini semenjak diksi emak-emak sangat dekat dengan Prabowo Sandi.
Jadi aku denger nih namanya jadinya Emak Nur.
Iya, emaknya emak.
menjelang pilpres dua ribu sembilan belas
Sorotan terhadap keluarga pun tak luput dari publik.
Dan hal ini juga menjadi hal yang paling dibutuhkan bagi setiap pasangan calon.
Termasuk dari calon wakil presiden nomor 2 Sandiaga Uno.
Dan hari ini sudah hadir bersama tim Si Indonesia.
Sudah istri dari Cawapres nomor 2, Nur Asia Uno.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.